Saudara, polisi menjadwalkan pemeriksaan tiga rekan Pegi Setiawan.
Tersangka kasus pembunuhan Vina dan Eki di Cirebon 8 tahun lalu.
Para rekan Peggy menyebut Peggy berada di Bandung saat peristiwa terjadi.
Merespons kejadian tersebut, Presiden Jokowi meminta polisi transparan dalam pengusutan kasus.
8 tahun berlalu, namun kasus pembunuhan pasangan kekasih Vina dan Eki di Cirebon, Jawa Barat masih tanda tanya.
Memang 8 orang telah divonis dalam kasus tersebut.
Terakhir pekan lalu polisi menangkap Peggy Setiawan alias Perong yang sempat jadi DPO.
Namun banyak pihak menyebut sejumlah tersangka termasuk Pegi adalah korban salah tangkap.
Menjawab keresahan publik, Presiden Joko Widodo menegaskan telah meminta kepolisian menangani kasus tersebut hingga tuntas.
Menurut Presiden, perintahnya adalah agar tidak ada yang ditutup-tutupi dalam pengusutan kasus tersebut.
Kapolri. Saya sudah menyampaikan agar kasus itu betul-betul dikawal dan transparan terbuka semuanya.
Tidak ada yang perlu ditutup-tutupi. Kalau ada. Ya.
Sementara itu, rekan-rekan kerja Pegi di Bandung sebagai buruh bangunan juga menyatakan siap memberi kesaksian untuk membela Pegi.
Mereka memastikan saat peristiwa pembunuhan Vina dan Eki terjadi, Pegi bersama mereka di Bandung.
Bahkan memastikan Peggy istirahat di bedeng di lokasi proyek di Bandung.
Tiduran. Tidur. Artinya benar kalau si Pegi ada di Bandung ya? Iya benar, ada di Bandung.
Terus tengah malam saya bangun.
Saya bangun tuh lihat Peggy masih ada di bedeng lagi tidur.
Tanggal berapa itu, Pak?
Satu bedeng itu bareng, tapi posisi tidurnya nggak ingat.
Ya. Tapi intinya ada di situ ya? Iya, ada. Berapa, Pak?
Tanggal berapa Bapak ingat?
Keluarga Vina menyatakan kecewa dengan penghapusan dua nama DPO di kasus Vina.
Polisi menyatakan hanya Pegi sebagai buron dan lainnya fiktif. Dia terlalu.
Kuasa hukum keluarga Vina, Hotman Paris Hutapea juga menilai polisi terburu-buru dalam menetapkan Pegi sebagai tersangka.
Menurut Hotman, dalam BAP terbaru, 5 dari 6 terpidana menyatakan Pegi bukan pelaku pembunuhan Vina.
Bukti hukumnya belum begitu kuat untuk menyatakan Peggy ini sebagai tersangka DPO.
Karena 5 dari terpidana yang sama-sama mengaku melakukan tidak membantah Peggy terlibat.
Jadi 6 orang terpidana itu sudah di BAP dalam minggu-minggu ini.
Korban maupun kuasa hukum menolak pernyataan dari penyidik Polda Jabar yang menyatakan bahwa dua DPO tersebut adalah fiktif.
Terlalu cepat untuk mengatakan itu.
Kadiv Humas Polri Irjen Polisi Sandi Nugroho menjawab polemik terkait dicoretnya dua nama dari DPO oleh Polda Jawa Barat terkait kasus pembunuhan Vina.
Menurut Sandi, polisi masih membuka diri jika adanya.
Laporan dari masyarakat terkait dua nama tersebut disertai dengan alat bukti yang dapat menunjang proses penyidikan.
Kasus yang disampaikan oleh Dirkrimum Polda Jabar bahwa tadinya DPO ada 3 menjadi 1.
Karena alat bukti yang mengarah kepada dua orang ini sampai dengan saat ini masih belum mencukupi.
Bahkan ada beberapa keterangan saksi yang menyampaikan itu adalah fiktif.
Nama fiktif. Nah, oleh karena itu masih didalamin.
Masih dikerjakan apabila memang ada keterangan, informasi, tambahan alat bukti, tambahan saksi, ataupun yang lainnya.
Untuk membuat terang benderang tindak pidana ini, tentu saja kepolisian akan sangat berterima kasih.
Misteri masih menyelimuti kematian Vina dan Eki di Cirebon.
Penanganan secara tuntas harus dilakukan untuk menjawab tanda tanya dalam kasus ini.
Saudara, rekan-rekan Pegi Setiawan menyebut Pegi berada di Bandung saat peristiwa pembunuhan Eki dan Vina di Cirebon.
Lalu bagaimana polisi akan merekonstruksi kejadian dari pengakuan terbaru teman-teman Pegi?
Kita akan bahas malam hari ini bersama pakar hukum pidana Universitas Al-Azhar, Suparji Ahmad.
Pak Suparji, ini kan kesaksian dari teman-teman Peggy menyatakan dengan keras, bukan hanya kesaksian dari teman-teman, tapi juga keluarga,
Ini berada di Bandung bukan di Cirebon pada saat kejadian pembunuhan Vina terjadi.
Nah, kalau rekonstruksi kemudian banyak bantahan, sanggahan dari keluarga dan juga teman-teman Vina.
Ini akankah tetap berjalan rekonstruksinya?
Ya, saya kira rekonstruksi kan satu mekanisme untuk reka ulang. Ya.
Dalam rangka membuktikan adanya peristiwa pidana atau tidak.
Kalau kemudian bahwa ada pengakuan dari.
Saat kejadian Peggy ada di Bandung gitu, maka kemudian dalam tanda petik secara tidak langsung bahwa Peggy tidak terlibat gitu.
Maka kemudian pertanyaan berikutnya, kan ada ungkapan bahwa Peggy ini adalah ya sebagai aktor intelektual gitu, yang menyuruh, yang berkepentingan karena sakit hati ya.
Nah, kalau itu yang terjadi.
Maka sesungguhnya seorang aktor intelektual tadi kan tidak perlu ada di lokasi.
Sehingga ini adalah menjadi satu hal yang menarik.
Kedudukan Peggy ini sebagai pelaku atau kemudian sebagai yang menyuruh melakukan satu tindak pidana.
Kalau konteksnya sebagai pelaku kan berarti ada di TKP, tempat kejadian perkara.
Kalau konteksnya sebagai yang menyuruh melakukan karena sakit hati, karena balas dendam.
Konon katanya kecewa dan sebagainya, maka memang tidak harus ada di lokasi.
Tetapi terlepas dari argumentasi tadi itu, memang rasa rasanya.
Maksudnya kalau belum tentu tidak harus ada di lokasi pada saat kejadian begitu ya?
Artinya menyuruh teman-temannya kalau memang benar begitu.
Maksudnya Kalau apanya kan narasi yang dibangun kan sebagai aktor intelektual, sebagai orang yang menyuruh gitu.
Maka argumentasi kalau dia dianggap tidak di lapangan, maka tidak mudah dipatahkan kalau kemudian menyuruh melakukan.
Terlepas dari itu memang sebetulnya ada logika logika.
Yang kurang bersesuaian ketika konteksnya misalnya Peggy ini adalah berkepentingan apa, motivasi apa yang apa.
Dan motivasi yang dibangun sepertinya juga nggak rasional kalau kemudian dianggap sakit hati.
Kan misalnya bisa suaranya ditolak.
Tapi kan kita akan lihat tentang kebenaran yang dilakukan kepolisian melakukan rekonstruksi dalam konteks kepentingan penyidikan karena sudah tersangka Pg tadi. Ya.
Salah satu buktinya ini kan satu dari terpidana yang menyatakan bahwa Peggy lah pelakunya, yang lainnya tidak mengatakan seperti itu.
Ini kemudian harus diperkuat lagi buktinya untuk menjelaskan bahwa Pegi betul-betul otak pembunuhan?
Ya, betul bahwa tidak cukup hanya bersandar kepada satu saksi gitu ya.
Karena satu saksi dianggap bukan saksi.
Harus ada minimal setidaknya dua saksi.
Dan dua saksi tadi minimal ada bersesuaian.
Dan kemudian harus didukung juga dengan alat bukti yang lain.
Apakah berupa surat, apakah kemudian petunjuk, apakah kemudian keterangan ahli.
Menyandarkan kepada satu keterangan seorang saksi, maka itu adalah menjadi sesuatu yang tidak bisa dipertanggungjawabkan sebagai suatu alat bukti yang Gitu.
Pak Suparji, kenapa kira-kira melihatnya polisi ini begitu yakin bahwa Peggy otak pelakunya dan menghapus dua DPO?
Kalau cuma tadi buktinya adalah saksi.
Karena pertama bahwa itu kan tiga nama.
Itu disebut dalam salinan putusan ya sampai tingkat Mahkamah Agung.
Maka sebetulnya yang menarik lagi adalah mengapa.
Ada narasi bahwa dua nama yang semula menjadi DPO ternyata dihapus karena kebetulan katanya fiktif gitu loh.
Kalau ini fiktif dan kemudian menjadi putusan, maka ini kan suatu putusan yang kemudian proses peradilannya sesat.
Karena mengungkapkan satu pertimbangan hukum yang tidak sesuai dengan fakta yang sebenarnya.
Kalau kembali pada pertanyaan bahwa mengapa ada keyakinan polisi bahwa Peggy adalah tersangkanya, sementara dua adalah dihapus.
Pada bukti bukti pengakuan dari saksi saksi pelaku sebelumnya yang kemudian masuk dalam salinan putusan, juga karena ada faktor kemudian tekanan tekanan publik yang mengharuskan ini menjadi suatu terang benderang.
Seharusnya itu adalah tidak terjadi.
Karena apa? Mestinya tetap harus melalui proses mekanisme yang transparan.
Dan jangan sampai sekali lagi mengulangi kesalahan baru nanti menangkap orang yang sebetulnya bukan pelaku.
Masalahnya juga Pak Suparji, dari selain rekonstruksi.
Ini kemudian juga dari pihak kejaksaan ini katanya juga sudah menyiapkan kan.
Padahal belum tahu nih berkasnya diterima atau enggak nih.
Ya, pihak keluarga dari Peggy ya menyiapkan bahwa ini saya kira kan proses mekanisme yang bisa ditempuh kan pra peradilan kan.
Untuk menguji sah dan tidaknya penetapan tersangka.
Tinggal bagaimana ya bersangkutan melalui kuasa hukumnya itu menguji penetapan tersangka ini adalah tidak sah.
Bagaimana keputusan Mahkamah Konstitusi mencaratkan bahwa untuk menetapkan tersangka itu kan minimal dua.
Dan alat bukti tadi tidak sekedar berkuantitas dalam arti jumlahnya terpenuhi.
Bahwa bersesuaian dengan fakta yang sebenarnya.
Bersesuaian antara saksi satu dengan saksi yang lain.
Bersesuaian dengan alat bukti satu dengan alat bukti yang lain.
Jadi memang ini adalah satu kondisi yang dilematis ya bagi penyidik.
Tetapi kita harap betul betul profesional sesuai dengan Presiden Jokowi, tidak ada yang ditutup tutupi.
Dilema karena sudah lama prosesnya berhenti.
Kemudian yang kedua, alat buktinya, barang bukti mungkin juga sudah berbeda dengan konteksnya masa lalu.
Tetapi yang pada siang lain ada desakan publik yang kemudian mengharapkan ini menjadi suatu peristiwa yang terang benderang.
Menjawab kejanggalan-kejanggalan yang terungkap di dalam film.
Atau adanya suara orang yang kemudian kesurupan dan lain sebagainya.
Jadi ini saya kira dilema yang kemudian membangun.
Membangun upaya upaya polisi untuk bekerja secara cepat.
Suparji. Nah, dengan tadi dibilangkan 8 tahun ya.
Nggak tahu nih, ada bukti-buktinya apa nih?
Karena kan bisa saja mungkin hilang bukti tersebut karena sudah berlalunya sangat lama.
Kalau gitu gimana caranya ini membuktikan bahwa yang semua melakukan termasuk otak pembunuhannya itu memang benar-benar sudah tersangka, terpidana dan akan dihukum atau sudah dihukum?
Ya, saya kira masa 8 tahun tidak terlalu sulit ya.
Yang terpenting adalah bagaimana ya alat bukti yang ada, saksi-saksi yang ada tadi itu adalah betul-betul fakta yang sebenarnya.
Kesulitannya adalah kemudian ketika memaksakan harus ada tersangkanya gitu loh ya.
Karena nanti akan menjadi menyebabkan tidak sesuai dengan fakta yang sebenarnya.
Saya kira saksi masih ada, bukti bukti petunjuk juga masih bisa dipakai.
Ya, misalnya kumpulan kumpulan.
Alat bukti yang lain juga misalnya bisa digunakan ya.
Yang terpenting adalah bahwa alat bukti alat bukti tadi itu betul betul sesuai dengan fakta yang sebenarnya.
Dan kalau besok untuk rekonstruksi, kemudian juga ada pemanggilan dari teman-teman Pegi, apakah juga akan mempengaruhi nantinya?
Ya, sangat berpengaruh bahwa proses penegakan hukum itu sangat dipengaruhi dengan alat bukti.
Sangat dipengaruhi rekonstruksi fakta.
Yang didasarkan pada alat bukti yang didukung.
Jadi semua mekanisme hukum yang terjadi pada dasarnya adalah pembuktian.
Maka pembuktian tadi adalah sangat menentukan tentang proses hukum berikutnya.
Jadi keterangan para saksi, proses mekanisme rekonstruksi itu akan sangat mengaruhi proses hukum ini yang sedang berjalan.
Tetapi yang menarik adalah sebenarnya konstruksinya dalam konteks tindak pidana yang dilakukan disangkakan.
Diduga kepada Peggy ini sebenarnya sebagai apa?
Sebagai pelaku atau sebagai yang menyuruh melakukan.
Maka ketika yang menyuruh melakukan tidak otomatis batal.
Gara-gara yang bersangkutan ada di Bandung, sedangkan kejadian adalah di Cirebon.
Terima kasih pakar hukum pidana Universitas Al-Azhar Suparji Ahmad.